Gue seneng banget dengernya.
Mbak, gak nyangka banget ini koyo.
Ih, pasti kalau aku datang ke kondangan ya.
Terus habis itu teman-temannya Mas Randy ngeliatin aku.
Kak, secara kan kita kan pasangan yang fenomenal.
Bombastis dan bombardir kan, Mbak.
Datang-datang.
Nah, terus habis itu ya semua orang langsung ngeliatin aku.
Ya ampun, cocok banget.
Bisa.
Enggak.
Lagian Andin kenapa sih?
Selama ini dia nunggu-nunggu gue cinta sama dia.
Sekarang gue udah ungkapin perasaan gue.
Dia malah gak percaya.
Kalau Andin gak percaya soal perasaan gue.
Ngapain juga gue berusaha yakinin dia.
Andin itu udah yang bunuh Roy.
Buat apa lo yakinin dia kalau lo cinta sama dia?
Justru lo gak boleh lakuin itu.
Tapi Andin kan udah nyelamatin nyawa gue.
Al? Ya, gimana kabar Andin? Keadaannya gimana? Is she getting
Better? Andin udah keluar dari ICU, Ma. Sekarang lagi ada.
Di ruang rawat. Alhamdulillah udah baik-baik, Ma. Ah, syukurlah, alhamdulillah. I'm glad to hear that. Mama senang sekali. Ya, makasih ya, Ma. By the way, Al, kamu jangan lupa sarapan.
Dan nanti mama juga sama Reina akan ke sana.
Jengukin Andin ya.
Nanti kita ke rumah sakit.
Sekarang makan yang banyak ya.
Asik ketemu mama.
Sekarang habisin makanannya ya.
Masa? Mbak.
Cepetan sekarang cubit tangan Kiki.
Ini mimpi atau bukan?
Cubit tangan Kiki yang kenceng banget.
Beneran minta dicubit lo?
Ini lo yang minta ya?
Aduh, kan lo yang minta dicubit.
Apa lo jadi nyentil gua?
Oh, ternyata.
Berarti Kiki gak mimpi, Mbak. Kalau Mas Randy itu ngajak ngedate Kiki, ngajak Kiki kondangan.
Kemajuan lo, Ki.
Eh, lu dandan yang cantik mau ke kondangan kan biar makin demplon.
Mbak, gak nyangka banget ini koyo.
Pasti kalau aku datang ke kondangan ya, terus habis itu teman-temannya Mas Randy ngeliatin aku.
Kan secara kan kita kan pasangan yang fenomenal, bombastis dan bombardir kan, Mbak.
Nah, terus habis itu ya semua orang langsung ngeliatin aku.
Ya ampun, cocok banget.
Bisa keluar gak?
Gue nyetrika dulu.
Leher gua kecokek.
Loh, kok Andin udah gak ada dalam ruangan? Ke mana dia?
Mama juga gak tahu ke mana ya Andin.
Pasien atas nama Andin yang di sini ke mana ya, Sus?
Oh, Ibu Andin sudah dipindahkan ke kamar rawat, Pak, di kamar VVIP.
506. 506. Iya. Oke, terima kasih ya, Sus.
Iya, tapi Mama mau ke kantin dulu sebentar beli makanan buat Al.
Alhamdulillah udah baikan.
Makasih ya, Pak, udah datang ke sini.
Alhamdulillah kalau kamu udah baikan, Papa lega dengarnya.
Mama lagi ke kantin beli makanan buat Al.
Keluar mungkin lagi nyari udara, nggak tahu deh.
Ini kok bisa ruangannya jadi kayak gini?
Papa kira ini taman bunga loh.
Ini Mas Al semua yang bikin.
Ya mungkin karena apa ya, perayaan aku udah keluar dari ICU.
Tapi aku juga heran ya, kenapa Mas Al bikin kayak gini? Aneh.
Yang Papa lihat, El memang cinta sama kamu.
Papa lihat sendiri bagaimana dia seharian nungguin kamu.
Berdiri depan ruang ICU.
Dia bahkan sampai nangis waktu dengar kabar kamu kritis, nak.
Al begitu takut kehilangan kamu.
Mungkin benar yang dibilang sama Al.
Karena pernikahan mungkin bisa dimulai dengan cara tanpa cinta.
Yang penting ujungnya.
Dan sekarang Al memang sudah mencintai kamu.
Waktu papa lihat surat perjanjian kamu dengan Al, papa.
Papa ikut campur dalam urusan rumah tangga kalian.
Urusan pribadi kalian.
Karena papa nggak bisa kalau anak yang papa rawat, papa jagain, papa cintain dengan sepenuh hati papa.
Dan tidak dicintai.
Papa gak terima.
Melihat bagaimana Al memperhatikan kamu, mencintai kamu.
Papa percaya kalau papa nggak salah.
Menitipkan kamu seorang laki-laki namanya.
Mas Al udah cinta sama aku.
Akhirnya penantian aku terjawab.
Tapi masalahnya masalah ini penuh misteri.
Gak bisa ditebak.
Dan bagaimana kalau misalkan semua itu bohong?
Apa aku siap untuk merasakan kecewa lagi?